Kita beralih ke kabar bocah tercebur ke dalam sumur.
Iya, gara-gara hendak mengejar kucing kesayangannya yang lari ke atas plafon dapur,
Seorang bocah 12 tahun di Situbondo terjebur sumur sedalam 15 meter.
Dengan bantuan warga dan tim Basarnas, evakuasi korban ini berlangsung cukup dramatis.
Beginilah ketegangan yang terjadi saat warga dan keluarga mencoba mengevakuasi.
Chris Maisel, bocah 12 tahun yang tercebur ke dalam sumur sedalam 15 meter.
Tangis kesakitan dari bocah yang masih duduk di bangku SMP ini terus terdengar dari dasar sumur.
Korban tercebur sumur karena hendak mengejar kucing kesayangannya yang naik ke atas plafon.
Naas, bocah ini terpeleset dan jatuh ke dalam sumur.
Warga dan keluarga korban yang berusaha mengevakuasi korban menggunakan tali.
Beberapa kali gagal.
Baru satu jam kemudian, dengan bantuan petugas BPBD dan Basarnas,
Bocah ini berhasil diselamatkan dengan menggunakan tali dan peralatan evakuasi.
Korban mengalami lemas dan syok serta luka kaki sebelah kiri karena diduga terbentur besi yang berada di dalam sumur.
Kejar kucing. Nah, terus? Ya, saya nggak tahu kan saya duduk sini, saya bilang.
Iya, ada kucing mungkin keluar, nggak usah goda, kamu belajar. Iya.
Tahu sampean kalau itu jatuh ke sumur? Itu Kompoi.
Korban langsung dibawa ke RSUD Abdurrahim untuk menjalani perawatan.
Selain korban, seorang warga yang membantu evakuasi juga ikut dilarikan ke rumah sakit.
Lantaran lemas kekurangan oksigen di dalam sumur.